Dan atlet-atlet Indonesia meraih beragam hasil pada kejuaraan yang berlangsung 9 hingga 13 Mei kemarin.
Danny Lizam menjadi skateboarder pertama Indonesia yang turun di kelas profesional FISE 2018.
Bermain kurang baik di fase kualifikasi, Denny gagal lolos ke putaran final.
Sementara itu, Jesse Suryanegara yang bermain di kelas amatur inline skate tampil bagus pada run pertama.
Meski sempat terjatuh saat melakukan trik front flip dari rintangan utama di arena inline skate, Jesse tetap berhasil masuk 10 besar.
Adapun Rubianda Rahman, skateboarder muda Indonesia yang masih berusia 13 tahun, tampil gemilang di run pertama dan kedua.
Namun ia sempat terjatuh pada rintangan babak final sehingga harus puas menempati peringkat 8 kelas amatir skateboard FISE 2018.
Sedangkan Heru Anwari, atlet BMX Flatland asal Banten yang mewakili Indonesia di kelas master, terhenti di kualifikasi pertama.
Kemudian Januar Susanto, sang juara kelas Master 2016, gagal melakukan trik andalannya di kelas profesional flatland.